Dari Padang kita ke Madiun, Saudara, di Kabupaten Madiun, Jawa Timur.
Banjir akibat luapan Sungai Jeroan kian meluas.
Warga yang rumahnya terdampak banjir memilih mengungsi ke balai desa dan tempat yang lebih aman.
Banjir luapan Sungai Jeroan di Kabupaten Madiun, Jawa Timur pada Minggu pagi.
Sudah memasuki sejumlah desa di Kecamatan Balerejo.
Seperti Desa Balerejo, Kedung Jati, dan juga Desa Warurejo.
Di Desa Warurejo, luapan air menyebabkan dua titik tanggul jebol.
Akibatnya dua dusun, yaitu Dusun Waru dan Dusun Templek, terendam banjir dengan ketinggian air mencapai 1 meter.
Menurut warga, air luapan mulai meninggi sejak Sabtu malam hingga Minggu dini hari.
Warga kemudian yang rumahnya terendam banjir kini juga memilih mengungsi.
Ke tempat yang lebih aman seperti balai desa dan juga masjid.
Harta benda seperti hewan dan juga ternak turut diungsikan.
Sedikitnya saudara, 300 kepala keluarga di Desa Warurejo terdampak banjir.
Dan warga membutuhkan bantuan berupa bahan makanan serta obat-obatan.
Wah, hujannya lebat banget, mulai jam 1 siang sampai jam 5 sore.
Di sini ada juga tangkis itu jebol, Mas.
Ada luapan dari sungai itu.
Kemarin ada pembangunan bronjong.
Itu ternyata belum diperbaiki itu ya untuk jalannya itu.
Di dekat makam dan di RT.
18. Kalau di lingkungan sini ada berapa KK, Pak, yang terdampak? Ini hampir.
Lebih. 300 lebih terdampak, Pak, ya.
Berarti ini aktivitas sama sekali nggak bisa, Pak, ya?